Nah, untuk kemudian memonitoring, memastikan.
Agar seluruh prosesnya, persiapannya, pelaksanaannya.
Air PDAM juga sudah jalan, tetapi masih ada kekurangan air.
So think about how do they then.
Awalnya sih iseng-iseng aja.
Yang sudah ada terlebih dahulu sebelum Islam tumbuh.
Mungkin ini sama dengan pasar gelap lah.
Garda Samudra sebagai strategi baru dari poros maritim dunia.